Dahulu, hamparan seluas hampir 30 hektare ini adalah sawah yang subur.
Cerita hidup warga desa Liangdara berubah.
Tatkala sumber mata air yang mengaliri sawah-sawah mereka.
Dicaplok atas nama negara pada pertengahan 1980-an.
Mata air Waimelok ditutup bak penampung dari beton.
Pipa-pipa dipasang untuk mengalirkan air bagi warga kota Labuan Bajo.
Pola hidup warga pun berubah.
Dari penghasil, keadaan kini memaksa mereka menjadi pembeli beras.
Kalau dulu ada mata air, pertaniannya berapa kali di sini? Tiga kali.
Sekarang itu kan kalau hujan bagus karena sudah tergantung hujan ya, sudah.
Kalau hujan bagus bisa tanam, kalau tidak ya.
Kalau tidak, tetap tidak tanam.
Kalau ada hujan bagus berarti satu kali setahun gitu.
Tapi tahun 92 sudah tidak ada air sini.
Semua sawah sudah kering.
Sawah sudah kering semua, akhirnya dari sejak 92 sampai sekarang itu.
Semuanya sawah jadi tadah hujan gitu.
Mereka bahkan pernah dianggap sebagai pencuri.
tidak ada air
Pak Kristo bisa dijelaskan ini pipa-pipa ini untuk apa dan mengalir ke mana sebenarnya?
Pipa-pipa ini untuk rumah masyarakat ya.
Yang pertama untuk sekolah, untuk gereja, untuk musola, dan untuk rumah-rumah masyarakat yang ada di bagian bawah.
Sepertinya PDAM menganggap atau pemerintah menganggap bahwa kita di sini cucur air gitu.
Sehingga dulu kan sampai ada tentara datang, sampai diskusi-diskusi.
Di kantor desa sampai ini diskusikan mengapa ini kami butuhkan gitu.
Kristoforus hanya bisa geleng-geleng kepala.
Karena air yang direnggut dari desanya juga tak dinikmati sepenuhnya warga Labuan Bajo.
Konflik sering terjadi, baik antara warga dengan PDAM ataupun sesama warga.
Kami ditangkap oleh Brimob atas laporan PDAM.
Dituduh mencuri karena memotong pipa untuk alirkan air ke sawah.
Kami bantah itu.
Padahal kami hanya melubangi untuk dapatkan air minum untuk masyarakat sekitar area pelubangan pipa.
Di hilir, jangan tanya lagi. Sumur untuk belasan keluarga ini.
Mengering. Sumur ini tak jauh dari lokasi pengusaha air sumur bor yang
Menyedot belasan ribu liter air tanah setiap hari. Solusi supaya kami
Dapat air, kami beli 1 meteran pulsa, lalu pasang di rumah tetangga di Waikemiri itu. Nah, kira-kira kurang.
Lebih 200 meter dari sekolah ini.
Jadi kami pasang pipa di bawah tanah. Kalau
Kalau kami membutuhkan air di Labuan Bajo II ini.
Kami beli dulu pulsa, isi di meteran itu.
Lalu hidupkan meteran pulsa, lalu air mengalir ke Labuan Bajo 2.
Kalau sekali air PDAM keluar, semua fiber itu penuh atau sedikit?
Untuk berapa hari?
Ya, cukup umpamanya satu hari lah.
Pemakaian satu hari. Di sini. Yang
Sekarang kan menyedihkan, air yang dulu sebetulnya kita bisa bersosial ya.
Air sumur di sana mengandung kapur yang sangat tinggi.
Mengkonsumsi air mengandung kapur beresiko pada kesehatan.
ah tertelan sedikit ya
Tertelan sedikit kan. Oh, rasa langsung.
Ini merupakan kandungan kapur yang terkandung di air sumur ini dan.
Menjadi keras dan mengkristal ketika terpapar oleh panas.
Ini hanya menjadi gambaran ketika warga akan mengkonsumsi air sumur ini.
Biasanya mereka harus memasak air ini bahkan lebih dari 1 jam.
Ini tadi berapa lama, Bu, dimasaknya?
Ya, ini tadi 1 jam.
Itu yang putih kapur.
Ya, ini endapannya.
Jadi kami kalau misalnya untuk minum itu setelah direbus kami endapkan begini.
Kami endapkan. Nah, ini nanti yang kita pakai untuk minum.
Karena kalau misalnya tidak kita endapkan, itu masih tetap berterbangan di air yang sudah kita rebus lagi.
Untuk memasak air berkandungan kapur, setidaknya dibutuhkan 1,5 liter minyak tanah.
Harga minyak tanah pun tak murah di Labuan Bajo.
Istilah mereka membakar BBM untuk mendapatkan air minum.
Nasib warga di Pulau Rinca pun tak kalah runyam.
Di pulau yang menjadi destinasi wisata dunia itu, warganya harus mati-matian mendapatkan air bersih.

Biasanya 30, 40, ya.

Satu galon rata-rata 5.000 ya.
Jual di sana 15.000. 15.000.
Satu keluarga butuh berapa galon, Bapak?
Ya, kalau biasanya itu saya bilang tadi itu.
Kalau satu biji rumah itu 2 hari atau 3 hari itu satu galung.
Iya.
Ya apa boleh buat.
Mahalnya sudah kebiasaan.
Sesuai jadwal dari PDAM, malam ini rumah Stefanus Rio mendapatkan giliran.
Biasanya air itu keluar jam 1 malam.
Sebelum itu kita harus jaga, duduk, tunggu sampai keluar airnya.
Kalau air sudah keluar, kita simpan ke tempat air minum.
Setelah itu baru kita bisa tidur lagi jam 3.
Karena airnya debit mungkin debit kecil.
Jadi tampung itu 3 jam itu paling dapat sampai sedikit saja satu tandon begitu.
Jadi kalau habis, pakai habis, kita bisa biasanya beli lagi di luar.
Beli air sumur lagi.
Nah, sumur itu.
Paling dia satu tandon itu 75.000, pakai minimal 2 hari atau 3 hari lagi.
Paling sampai kalau tambah PAM 75 tambah ini 200 ya berarti 300.000 ya per bulan untuk air.
Bagi kami penghasilan cuma UMR ini yang untuk biaya airnya 300.000 kurang bagi kami.
Ya, kalau mau susah, susah juga. Menggerus kekayaan kampungku, tergoda janji.
Air menjadi lambang kegetiran sekaligus harapan bagi warga.
Getir karena ada dahaga meskipun mereka hidup di surga dunia.
Di mana lagi mencari arti melarat di kampung sendiri.
Di mana lagi mencari arti, hilang di kampung sendiri.
Di mana lagi mencari Karena ternyata sungguh.
Bahwa mata air yang ada di Manggarai Barat itu sekarang menjadi air.
Untuk kami perempuan.